Sudah ya. Assalamualaikum.
Dari pacarnya ya?
Bukan, cuma temen biasa.
Temen biasa apa temen tapi mesra?
Beneran, teman biasa, gak pakai mesra kok.
Dari pacarnya juga nggak apa-apa kok.
Ada si Mai.
Masa gua ketemu dia?
Maaf, nggak lihat kalau ada babe.
Habis dimandiin, Be.
Abis dah reputasi gue di mata si Mai.
Duitnya udah cukup buat beli duku.
Gue jalan dulu ya.
Hati-hati di jalan ya, Jak.
Kalau kita nggak hati hati di jalan.
Bapak gue juga bilang begitu, Tisna.
Berarti bapak kita sama sama keren ya.
Tos dulu dong.
Emang hujannya di mana, Pur?
Tadi pas gue nganter penumpang.
Hujannya gede banget.
Untung penumpangnya ngasih gede.
Jadi gue bisa beli jas hujan.
Pasti jas hujan kamu mahal ya?
Kepalanya ada dua nih.
Orang satu aja begini.
Jadi penumpang gue bisa berlindung.
Kalau pas hujan.
Tis, bukain, Tis.
Aja sendiri.
Akhirnya saya dapat penumpang juga.
Tumben tadi Pak Sofyan.
Gak minta antar sama Bang Ojak.
Bapak lagi sibuk bikin paper seminar.
Kalau ketemu sama Bunga.
Tolong sekali-sekali dinasehatin.
Kalau masih kecil.
Jangan sering-sering pacaran.
Emang Bunga udah pacaran?
Makanya tolong dikasih tahu.
Kalau pacaran itu berbahaya.
Kenapa nggak Bu Nurmala aja yang bilangin?
Udah indak mempan.
Sama Bu Nurmala aja udah gak mempan.
Udah kebiasaan di counter HP, kakak.
Saya juga sering ngomong ala rojek sama berangkat.
Berarti kebiasaan kita sama ya.
Nggak dari siapa siapa.
Kok dimatiin lagi?
Dari pacarnya ya?
Cuma temen biasa.
Temen biasa apa temen tapi mesra?
Temen biasa, gak pakai mesra kok.
Dari pacarnya juga nggak apa-apa kok.
Motornya mogok, Bang.
Kayak temen saya no.
Hidupnya nggak jauh dari bengkel.
Duluan ya, Bang.
Apakah saya bisa mengganggu?
Saya hanya ingin bertanya.
Motor siapa dari semalam ada di parkiran?
Gua nggak tahu.
Oh, bos tidak tahu.
Pertanyaan lo bikin gua kesel.
Gimana kalau ternyata motor itu boleh maling?
g termein wifi saya
kenapa bang motornya
saya kagak tau pak
kalau saya tau
Kenapa, Bang, motornya?
Saya kagak tahu, Pak.
Kalau saya tahu.
Saya nggak bakalan kemari.
Maksud saya, gara-gara kenapa tuh motornya mogok?
Kan kalau ke dokter bisa sakit gigi, sakit perut.
Luka bakar atau penyakit dalam.
Lagi pula ini kan bukan manusia.
Bapak juga bukan dokter.
Ya businya sih udah saya amplas.
Tapi belum nyala juga.
Kalau gitu saya cek dulu deh.
Makasih ya, Pak. Jadi berapa?
Terserah abang aja. Oh.
Kok cuma 2.000?
Lah, kata bapak tadi terserah.
Oh iya dah, nggak apa-apa dah.